Kenapa gue takut banget sama kecoa?
Jadi dulu ya sebelum kita penjurusan IPA IPS.
Itu kan anak cowok-cowok tuh pada jahil.
Nah, mereka tuh sering ngasih kecoa mati di depan mata gue.
Makanya dari situ gue trauma kayak.
Eww, jijik banget gue sama kecoa.
Apalagi kayak kecoa terbang kan.
Tapi kayaknya gue ngeliat sesuatu deh di situ.
Udah ini aja, gak ada mau tambahan?
Sel, aku mau pesan lagi.
Aku mau pesen salmon bite satu.
Sekarang kan giliran gue, lu jangan nyelak.
Lo udah minta saus sambelnya kan?
Orang bener-bener ya.
Gue sama Riva waktu shiftnya udah habis.
Sebenarnya dari 15 menit yang lalu.
Jadi kalau kalian mau pesen.
Kalian bisa pesen ke waitress yang lain.
Jadi kita permisi dulu ya.
Shell, kita ganti baju yuk.
Dan kenyamanan pelanggan.
Saya minta kalian lembur 2

Saya juga mau bayar tipsnya, Pak.
saya juga pak
Saya juga, Pak.
Jadi gimana? Kalian bisa kan lanjutkan layani tamu-tamu istimewa kita?
Maaf nih Pak, tapi kan tadi udah tambah lembur 2 jam, Pak.
Tanpa bayaran juga, Pak.
Soalnya bareng kita cuma butuh istirahat.
Saya bayarin semuanya.
Kebetulan saya juga udah tahu hafal.
Harganya berapa, totalnya berapa.

terima kasih pak ya
Ini uang buat bayar pesanan kita ya.
Gue mau cabut duluan.
Biasa. Eh, ini makanan lu siapa yang ngabisin?
Udah makan aja.
Ya udah, gue buatin dulu ya.
Gue yakin banget kalau Davin pasti masih di rumahnya Rara.
Tapi dia sembunyi di mana ya?
Thank you.
Kok kayak cari sesuatu sih?
Oh, enggak, gue.
Gue pengen lihat rumah lo aja.
Rumah lo bagus banget ya.
Sama.
Davin pasti masih ada di rumahnya Rara.
Opa Davin pindah ke mana sih?
Ih.
Ih, ganggu banget sih.
Sama-sama nyebelin tau gak?
Shell, jangan lupa balonnya bawa.
Itu yang dari Rifki.
Balon. Mungkin banyak banget coba.
Gue gak mau, ntar dikira jualan balon lagi.
Lagian gue heran banget sama temen lo.
Buang-buang duit, buang-buang waktu, tau gak?
Michelle, gak boleh kayak gitu.
Kasian tau gak sih Rifki?
Eh, dia tuh pengen banget lo maafin dia.
Jadi lo gak boleh kayak gitu lah.
Lo bilang sama temen lo jangan gangguin gue lagi ya.
Gue pingin hidup tenang gitu.
Walaupun cuma sehari nih.
Gak bakal kangen sama Rifki?
Kangen sama botol kecap.
Emang gue gak bisa apa kangen sama yang lain gitu yang lebih enakan?
Botol kecap, botol saus kayak cuka kayak apalah.
Yaudah, nanti gue bilangin.
Tapi lo jangan berharap kalau dia bakal dengerin omongan gue ya.
Ya bakal dengerin lah.
Lo kan sahabatnya dari bocil.
Sahabatnya Randy Bocil.
Udah ah, mendingan lo sekarang bawa nih balon ya.
Daripada nanti dia ke sini lagi bawa barang yang lebih aneh lagi.
Terus nanti lo kesusahan sendiri.
ya kan enggak mau kan

ya udah gue balik
Duluan ya. Dadah. Hati.
Kecap, lu berulah lagi.
Ya.
Bener juga sih.
Ntar kalau gue gak ambil, dikira gue gak maafin si botol kecap.
Ntar malah dikasih yang aneh-aneh lagi.
Aduh, badan gue lama-lama kram juga nih.
Pegel banget dari tadi bungkuk terus.
Lo kenapa, Ra?
Ra, lo punya kakak berapa, Ra?
Oh, itu kakak sepupu gue sebenarnya sih yang suka nginep di sini.
ya udah ra
Oh, itu tadi gue ngeliat kecoa ke sana.
Oh, gimana kecoanya?
Sini, biar gue aja yang ngambil.
Ah, ke situ.
Tapi gak tau deh.
Kalau gue sih geli banget.
Gak apa-apa, gue berani kok.
Kayaknya udah terbang ke sana sih.
Eh, lo tau gak sih kenapa gue takut banget sama kecoa?
Sebelum kita penjurusan IPA IPS.
Itu kan anak cowok-cowok tuh pada jahil.
Nah, mereka tuh sering ngasih kecoa mati di depan mata gue.
Makanya dari situ gue trauma.
Gue sama kecoa apalagi.
Kayak kecoa terbang kan?
Tapi kayaknya gue ngeliat sesuatu deh di situ.